Masih soal KPK, Komisi Pemberantasan Korupsi akan melakukan verifikasi terhadap surat aduan dan laporan masyarakat.
Terkait dugaan keterlibatan Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dalam bisnis polymerase chain reaction atau PCR selama masa pandemi COVID-19 di Indonesia.
KPK menyatakan saat ini tahapan yang akan dilakukan adalah mengidentifikasi dan menentukan pokok-pokok aduan masyarakat tersebut.
Apakah termasuk ranah yang bisa ditangani KPK atau tidak?
Jadi yang pertama tentu kami mengucapkan terima kasih bahwa ada masyarakat atau mungkin kelompok tertentu.
Yang kemudian memberikan informasi atau bahkan melaporkan secara resmi terhadap masalah PCR ini.
Kemudian suratnya berdasarkan hasil pengecekan sudah diterima di bagian persuratan.
Nah, tentu ini memerlukan mekanisme, artinya nanti akan diterima oleh di.
Direktorat Humas kemudian akan ditelaah, ya, akan ditelaah.
Yang pertama, penelaannya tentu terkait kewenangan.
Apakah informasi tersebut atau laporan tersebut merupakan kewenangan daripada KPK sesuai dengan pasal 19, pasal 11 Undang-Undang KPK.